Babin Kantipmas Polsek Tenayan Raya Pekanbaru mendatangi sebuah rumah di Kelurahan Suragodang,
Kecamatan Nanggalo, Kota Padang, Sumatera Barat yang hendak menggelar pesta pernikahan.
Kedatangan polisi ini bukan untuk membubarkan kerumunan.
Melainkan menjemput mempelai pria yang merupakan pengidap COVID-19.
Dan kabur saat isolasi mandiri di rumahnya di Pekanbaru Riau.
Karena saya ingatkan dia di Pekanbaru tidak mau, malah melarikan diri kemari.
Bergerak ingin melaksanakan pernikahan.
Apabila pernikahan terjadi, calon istrinya anak ibu ini, anak bapak, akan terpapar COVID-19.
Bapak, Ibu, keluarga besar Bapak dan Ibu juga akan terpapar COVID-19.
Akad nikah akhirnya tetap berlangsung meski secara virtual.
Pesta pernikahan juga tetap digelar.
Namun tidak dihadiri mempelai pria karena harus melanjutkan isolasi.
Belum diketahui apakah ada orang lain yang tertular COVID-19 akibat peristiwa ini.